Gue ngerasa ada yang lewat pas gue di atas.
Ada yang lewat barusan ini.
Aku ngerasain banget perubahannya.
Sumpah dingin banget.
Kayak pintu kulkas freezer lagi dibuka.
Tinggi banget, matanya merah.
Dia nyuruh lu masuk sih.
Kakak lihat apa sih?
Aku dilempar sesuatu, Kak.
Iya udah, gak usah lempar-lempar dong.
sampai jumpa lagi